Dalam rangka berbagi ilmu kepada para pecinta alam bebas,
Arei sebagai salah satu aparel kegiatan outdoor membuka kamp pelatihan dalam tema Wilderness Outdoor Training.
Bertempat di kawasan Telaga Warna Puncak, Bogor, kegiatan ini digelar pada 23 hingga 26 Februari 2000.
Kegiatan di akhir Februari ini merupakan pelatihan alam terbuka yang pertama diselenggarakan oleh AREI.
Menurut pihak Arei, Muhammad Nasirudin, kegiatan ini bertujuan untuk menjadi wadah bertukar ilmu.
Dan pengalaman antara expert dengan para pemula pecinta. Lu bebannya di mana? Di perut ya.
Kegiatan alam bebas. Utamanya sih kita menjadikan wadah untuk teman-teman penggiat di mana mereka berproses.
Dan mendapatkan teman baru, sehingga ketika mereka benar-benar terjun ke alam bebas, mereka udah tahu bagaimana cara memposisikan dan berkegiatan di alam itu tanpa kecelakaan, bukan tanpa sih, tapi mengurangi kecelakaan. Makanya kita nggak hanya jualan produk aja, tetapi benar-benar gimana sih caranya kita berjualan juga ngasih edukasi ke teman-teman, teman-teman juga belajar melalui ARI, sehingga ada feedback dari kedua belah pihak tersebut kayak gitu.
Selama 4 hari menjalani pelatihan, para peserta akan belajar 4 materi.
Yakni wawasan alam terbuka, navigasi darat, manajemen perjalanan, dan kesehatan perjalanan.
Kegiatan ini terbuka untuk umum.
Ada 30 peserta yang mendaftar untuk ikut pelatihan ini.
Mereka terdiri dari siswa menengah atas, mahasiswa perguruan tinggi, dan juga guru.
Untuk mengisi materi, Are menggaet tokoh.
Tokoh-tokoh expert dalam bidang pendakian dan penjelajahan.
Kali ini, Arai bekerjasama dengan organisasi kegiatan alam bebas Wanadri.
Wanadri merupakan salah satu organisasi pecinta alam tertua di Indonesia.
Tidak heran jika organisasi ini diisi oleh para expert yang memiliki banyak pencapaian.
Salah satunya adalah Gina Afriani.
Wanita yang akrab disapa Teh Gina ini merupakan salah satu anggota Seven Summit Expedition.
Pendaki asal Sumedang ini sudah menaklukkan 4 dari 7 puncak dunia.
Dalam kesempatan kali ini, Gina menjadi pengisi materi untuk subjek wawasan alam terbuka.
Selain itu, Gina juga menjadi pendamping navigasi darat saat peserta sudah mulai melakukan penjelajahan atau trekking.
Untuk materi itu sangat penting sekali karena itu adalah fundamen ya, atau dasar yang memang sangat harus dipahami oleh penggiat alam terbuka.
Di dalamnya itu kita membedah terkait kemampuan-kemampuan apa saja yang dibutuhkan oleh seorang penggiat alam terbuka.
Meski digelar di Puncak Bogor, nyatanya pelatihan ini juga diikuti oleh peserta dari luar kota, bahkan luar pulau.
Ada yang dari Jawa Tengah dan yang terjauh berasal dari Riau serta Lampung.
Siti Nurwahida beserta satu temannya mengaku datang jauh-jauh dari Riau ke Puncak Bogor.
Demi belajar tentang alam langsung dari orang-orang berpengalaman.
Siti bercerita akan segera mengaplikasikan ilmu yang dia dapatkan di pelatihan AREI.
Terdekat, dia berencana untuk melakukan pendakian ke Gunung Marapi di Sumatera Barat.
Ikut acara ini sebenarnya pengen nambah pengalaman sekaligus ilmu tentang kegiatan alam terbuka sih, Mbak.
Karena kan kalau masih baru masuk itu ke organisasinya, masih sedikit ilmunya kan.
Jadi ke sini untuk memperdalam ilmu tersebut, Kak.
Kesannya menarik sih, karena sebelumnya belum pernah ikut kegiatan seperti ini ya kan Mbak.
Terus si pematerinya itu asik juga. Jadi.
Jika acara pertama ini mendapat respon positif, Are berencana untuk melakukan kegiatan ini setahun sekali.
Melihat asal peserta yang berasal dari sejumlah kota, Are berencana kegiatan ini akan digilir keliling Indonesia.
Tujuannya agar pecinta kegiatan alam setiap daerah mendapatkan kesempatan yang sama.